Tapi 2 dekade kemudian, Tuan Claudius jatuh sakit. Dan Tuan Alonso, yang merupakan keponakan Tuan Claudius yang terkenal kejam, merebut tahta. Yang mulia, kita menyekolahkan anak-anak kita di rumah dan masih dipaksa membayar pajak untuk sekolah negeri? Hah, kau tidak menggunakan sekolah umum karena.
Guru harus dibayar, pajak adalah sebuah aturan, dan siapa yang sudah mengizinkanmu masuk?
Kami tidak menyekolahkan anak kami ke sekolah negeri karena kami tidak punya uang.
Guru tidak punya murid, Baginda.
Untuk apa kita membayar?
Bukan masalah untukku. Pergilah.
Begitulah penderitaan kerajaan Lockington.
Tapi seperti yang mereka katakan, dengan setiap ketidakadilan, pahlawan lahir.
Atau dalam kasus ini, pahlawan wanita.
Yang mulia, semua guru telah meninggalkan pekerjaannya karena takut pada hantu.
Tidak ada alasan untuk memungut pajak sekarang. Sekolah telah ditutup.
Salam pemimpin sejati kita.
Aku melihat bagaimana pemimpin itu dan aku.
Bukan pemimpin. Aku sama seperti kalian, warga kerajaan Lockington.
Apa kalian para bangsawan selalu menyelinap seperti ini?
Maafkan aku, Nyonya, tapi aku datang dengan pesan penting dari Tuan Claudius.
Pemimpin lama kita telah meminta kehadiranmu.

Aku tahu kaulah yang mengolok-olok para guru.
Karena kaulah warga yang tidak perlu membayar sekolah yang tidak pernah mereka gunakan.
Kau tidak bisa membuktikan apa pun.
Hahaha, aku tidak perlu melakukannya, akulah rajanya, ingat?
Pemimpin harus bertanggung jawab.
Dan aku sudah diberitahu Tuan Claudius berbeda dengan Tuan Alonso.
Aku suka semangatmu, dan inilah tepatnya alasanku mengundangmu ke sini.
Aku butuh bantuanmu.
Tuan Claudius telah menawarinya pekerjaan di istana dan ingat, pekerjaan kerajaan.
Tuan Alonso tidak akan pernah mendengarkanmu.
Satu-satunya cara untuk mengetahui aktivitasnya sehari-hari dan berbuat lebih baik untuk kerajaan adalah jika kau diberi posisi di atasnya.
Izinkan aku memperkenalkanmu sebagai putri kerajaan kita yang hilang.
Dengan begitu, Tuan Alonso pasti akan mendengarkanmu.
Tuan Claudius ingin aku menjadi putri palsu? Ini konyol.
Bagaimana orang bisa percaya saat dia memperkenalkanku?
Karena dia adalah raja.
Ayah mendengar semuanya, Ray.
Kau harus mengambil kesempatan ini.
Hanya ini cara membantu kerajaan dan berbuat baik.
Ini adalah apa yang selalu kau inginkan, ya kan?
Ini konyol sekali.
Dari mana datangnya putri ini?
Dia pasti palsu. Claudius melakukan ini untuk memberiku pelajaran.
Yang mulia, tapi bukankah ini bagus? Dia pemula.
Kau dapat menyuruhnya untuk mengikutimu.
Itu cara yang menarik untuk dilakukan.
Dan dengan demikian, keinginan Tuan Claudius terkabul.
Kami selalu tahu kau berbeda dari kami.
Kau akan menyelamatkan kami.
Aku ingin memberitahu ini semua hanyalah tipuan.
Aku bukan putri.
Tapi aku tidak bisa.
Aneh kalau orang tuamu tiba tiba harus keluar dari kerajaan.
Jika kau adalah putri, bukankah ayahmu, Henry, adalah raja?
Oh, melepaskan tahta.
Oh, kau tahu?
Aku harus pergi mencari penyelamatku, maksudku ajudan.
Aku senang ayah punya ide untuk pergi keluar kota bersama ibu sebentar.
Hari pertama bagi Raven sebagai putri istana baik-baik saja.
Apa yang kau lakukan?
Letakkan sandal di kaki Anda, Nyonya.
Putri atau bukan, aku bisa memakai sandalku sendiri.
Oh, sebelum itu, sikat gigi mana yang Anda pilih?
Jika bukan itu saja, Raven tiba-tiba mengalami begitu banyak perubahan.
Apa hal ini perlu dilakukan?
Maksudku, aku tampak keren.
Oh, sang putri akhirnya siap bergabung dengan kita.
Boleh aku masuk?
Yang mulia, kau mempercayaiku.
Tapi aku tidak cocok menjadi putri palsu.
Aku akan selalu menjadi rakyat biasa.
Mungkin itulah yang dibutuhkan.
Putri yang menjadi rakyat terlebih dulu.
Itu sebabnya aku memilihmu.
Jadi, putri palsu itu siap untuk beraksi.
Lupakan serum dan kuasnya.
Saatnya menunjukkan kemampuan seorang putri.
Oh, rumah-rumah ini jelek sekali.
Istanaku akan menghadirkan warna cerah pada landscape ini.
Sebuah kehormatan bisa menemani dan belajar di bawah bimbinganmu, Tuan Alonso.
Kau akan belajar banyak hal dariku, putri pemula.
Dan kau murah hati untuk menanggung kutukan negeri ini olehmu.
Tapi tentu saja.
Aku tahu hal yang tidak diketahui para penilai kerajaanmu.
Negeri ini pasti terkutuk.
Tidak ada yang tumbuh di sini.
Dan orang-orang ini tidak menjadi kaya.
Tapi saat kau menghancurkan rumah-rumah ini dan membangun istanamu.
Kau akan menanggung kutukan itu dan membebaskan warganya.
Tuan, kau mengubah rencanamu untuk membangun tempatmu di dataran timur?
Jangan berani-berani bicara.
Tanah itu terkutuk, tidak ada yang tumbuh di sana.
Bagaimana jika kekayaanku berhenti? Pergilah.
Mustahil, itu pasti karena putri palsu.
Tevi memutuskan untuk mengikuti Raven.
Dan apa yang dilihatnya mengejutkannya.
Mengapa Avery bertemu gadis ini pada jam yang tidak biasa?
Apa kau yakin itu Putri Raven?
Saat itu gelap, Yang Mulia.
Tapi aku melihat tanda aneh matahari di tangan kanannya.
Itu pasti dia.
Hah? Hah? Tanda matahari?
Aku pikir Tuan Claudius sedang mencoba memberiku pelajaran.
Tidak, ini tidak mungkin. Bagaimana aku bisa melewatkan ini?
Taffy, dengarkan aku baik-baik.
Dan memberinya pilihan.
Aku tahu kau palsu. Aku sudah selesai bermain-main.
Entah itu pekerjaan palsumu menjadi putri palsu atau orang tuamu.
Raven dan orang tuanya diusir dari kerajaan Lockington.
Tapi takdir berkehendak lain.
Dia dan orang-orangnya melawan penjaga Alonso dan menyelamatkan hari itu.
Apa? Ayahku bukan bangsawan. Kenapa kau sujud padanya?
Kita harus segera pergi ke tempat itu, sayang.
Ada sesuatu yang harus kau ketahui. Ini waktunya.
Tidak menyadari adanya gangguan dalam rencananya, Tuan Alonso mengadakan pesta untuk merayakan kepergian Raven dari kerajaan.
Senang sekali, kau pasti bahagia.
Hah? Beraninya kau, penjaga, tangkap para penyusup ini!
Tapi para penjaga lebih tahu. Mereka malah mengepung Alonso dan membungkuk pada Revan.
Baiklah, tidak usah membungkuk. Aku mungkin akan muntah.
Kalau saja aku tahu betapa uniknya pewaris tahtaku yang sebenarnya.
Sayang, itulah kenyataannya. Ayahmu, Tuan Henry, adalah satu-satunya putra Tuan Claudius.
Aku salah memimpin kerajaan. Aku selalu melakukan diskriminasi dan tidak pernah memikirkan rakyat.
Henry dan Meredith selalu menghentikanku, tapi aku tidak pernah dengar.
Kami ingin memberimu kehidupan normal dan menjauhkanmu dari istana.
Tapi kami menyadari bahwa kau terlahir sebagai pemimpin. Kami tidak menghalangimu dari takdirmu.
Sudah takdirmu untuk memimpin kerajaan Lockington.
Raven segera dimahkotai setelah itu. Kerajaan Lockington hanya meraih kesuksesan di bawah kepemimpinan Putri Raven.
Henry dan Meredith kembali dan keluarga kerajaan pun akhirnya bersatu.
Dan sekarang kau adalah seorang putri.
Dan yang nyata pada saat itu, aku masih menjadi ajudan istana.
Baiklah. Maksudku, bisa kugunakan ajudannya untuk memimpin kerajaan ini?
Dalam arti selamanya?
Semuanya baik-baik saja selain untuk Alonso dan Tevi yang juga harus mendapatkan tempat mereka di kerajaan.